Kamu pastikan Sumarno hadir dalam panggilan tersebut ya.
Terima kasih, Ren.
Ini semua pasti ulahnya si Elsa.

ah itu dia
untung mas kerawan deket
Gini.
oh gini terus
Jadi gue bisa jalan.

Aduh, si Ricky lama banget sih.
Akhirnya lo dateng juga.
Gitu dong, sekali-sekali nongkrong sama sepupu.
Daripada ngedekem aja kan di rumah.
Ini kenapa ada tiga gelas?
Lo pesan buat siapa aja?
Oh ya, duduk sini.
Rick, Olive ini teman gue pas kuliah S2.
Dia ini pinter banget loh.
Ih, emang bener kan? Dia dapat beasiswa loh.
Dan sekarang Olive kerja sebagai guru TK internasional.
Kamu bisa aja deh.
Ya kamu kan dosen, lebih keren lagi.
Semoga aja gue bisa deketin Ricky sama Olivia.
Jadi si Ricky gak mikirin Elsa mulu.
Jangan-jangan Bu Elsa.
Gue jangan balik dulu ke mes.
Kalau sampai dia tahu tempat tinggal gue.
Saya mohon ya Pak untuk kerjasamanya.
Karena saya benar-benar butuh sekali kesaksian dari Bapak.
Karena itu bisa menguatkan semua keterangan saya.
Dan bisa mencari siapa pelakunya.
Benar, Pak.
Karena saya dan istri saya yakin pelaku sebenarnya adalah adik dari istri saya.
Bu Elsa pernah bunuh orang.
Pasti dia bakal ngelakuin apa aja.
Dia bakal bunuh gue.
Kok dia malah lari sih?
Dia tahu lagi mobil gue ini.
Dia lari lagi.
Sumarno! Ya ampun, Sumarno! Sumarno! Tolong.
Bang.

tapi saya en dalam takut